Gue tau kok.
Cepet, cepet.
Udah terima. Buka, buka, buka.
Banyak foto dia sama bokap.
Gimana pun caranya ya Reva.
Lo harus bertindak.
Biar bisa bikin dia jatuh.
Kita gak mau kan sampai harta lo tuh nanti kekuras semuanya.
Istri muda bokap gue selama 24 jam.
Iya, tapi gimana kalau kita selidiki aja latar belakang
Jadi dia selama 2 tahun ini sama siapa?
Dia ngapain aja.
Kita lihat aja dari semua sosial medianya dia.
Facebook, Twitter, Instagram, apa pun kek.
Daripada kita gak dapet apa-apa.
Seenggaknya kita dapat clue-clue dikit.
Bener juga ya.
Minta dong kopi siap, kipas siap bagi.
Duh, kalian tuh ya kalau ketemu udah kayak anjing sama kucing aja deh.
Lucu ya dia Megan.
Udah kalau gitu kita masuk kelas dulu ya.
Kebetulan banget. PR matematika gue kan belum selesai.
Tapi di kelas aja ya.
Duh, kayaknya sahabat gue ada yang cemburu nih.
Dari situ kan kita bisa lihat.
Tuh, si Angelnya aja yang agresif.
Pakai minta-minta diajarin matematika segala lagi.
Lu jadi cewek jangan mau kalah dong.
Minta Boy sesuatu kayak apa gitu, ngajarin apa kan.
Matematika, bahasa Inggris, Indonesia, bahasa Arab, Jepang, semuanya tuh kalau bisa.
Gue kan orangnya bukan tipe yang kayak gitu, mana bisa gue.
Aduh, Reva, Reva, emang dasarnya lo tuh cewek aneh.
Itu jadi baik, gemes, manja, perhatian lah lo.
Jutek, galak, gak jelas.
Gue sih kalau jadi cowok yang ditaksir sama lo males.
Aduh, udah deh, udah deh.
Mendingan sekarang kita jangan ngomongin soal cowok ya.
Kita harus fokus mikirin tentang istri muda bokap gue.
Tuh.
Coba gue catat ya. Papa tuh X.
Pokoknya nanti ujian kalau susah nyontek aja nggak apa-apa.
Kita diajarin.
Susah diajarinnya, dari kemarin diajarin terus nggak bisa bisa.
Semuanya banyak pelajarannya.
Akhirnya gue dapet akun FB nya dia.
Ini kan, liatin deh.
Apa kayak gitu, ya kan?
Yah, gak bisa.
Kayaknya dikunci deh sama dia ya.
Lo kan belum jadi friendlistnya Adriana.
Dia tuh sengaja ngeblokir Facebook accountnya.
Biar orang yang bukan temannya tuh gak bisa ngeliat akunnya.
Reva nge-add gue di salah satu sosial media.
Tapi gak apa-apa deh.
Lo pikir Adriana itu bego?
Hah? Udah.
Sini dong, sini, sini, sini, sini.
Tapi kok banyaknya foto dia sama bokap?
Paling juga cintanya sama duitnya.
Bukan sama bokap lo.
Eh, ini foto dia waktu dia lagi jadi model ya?
Jahat dasar.
Kita nggak dapet petunjuk apa-apa dong.
Ini gak ada fotonya dia sama pacarnya.
Gue masih curiga deh perasaan.
Kayak kita harus cari petunjuk lain.
Buat ngebongkar Adriana punya kedok.
Lo salah, Reva.
Adriana ini adalah Adriana yang sangat pintar dan licik.
Elunya aja yang bego.
Kita pasti akan bersama sama lagi.
Aku akan meninggalkan Mas B buat kamu.
Dan kembali lagi sama kamu, Boy.
Kamu jangan khawatir, Boy.
Adriana mau ngapain sih dia nelfon gue?
Kok gak diangkat, Boy?
Sarap itu cewek.
Kayaknya gue masih nge-save nomor teman-temannya Boy deh, pasti ada.
Nomornya masih aktif dong.
Haikal, tolong bantu gue, Haikal.
Haikal, tolong bantu gue.
Gue dipukulin sama suami gue.
Ini gue Haikal, ini gue Adriana, tolong bantu gue Haikal.
Kalau gue dipukulin sama suami gue, Haikal.
Gue gak tahu harus cerita sama siapa.
Tolong bantu gue minta bantuan dari Boy. Tolong bantuin gue, Haikal, tolong sampein ke Boy.
Kayaknya ada masalah deh sama suaminya.
Aku dipukulin sama suami aku.
Baik telah bantu aku.
Aku butuh teman curhat, teman sharing aja, Boy.
Siapa tahu kamu bisa bantu aku. Kamu gak perlu khawatir. Kamu gak perlu khawatir.
Aku gak minta apa-apa.
Aku cuma pengen cerita sama kamu.
Aku dipukulin sama suami aku, Bang.
Ibu dipukulin Pak B.
Mau ya, Boy ya, bantu aku ya.
Siapa tahu kamu bisa cari jalan keluar dari masalah aku, Boy.
Lo di mana sekarang?
Boy, aku gak mau kita ketemuan di depan umum, Boy.
Kita ketemu di kafe biasa aja, Boy. Kamu mau kan bantuin aku?
Yaudah, tapi nanti pulang sekolah ya.
Oh ya, gak apa-apa, terserah kamu aja, Boy.
Aku takut pulang, Boy. Aku takut pulang.
Hati-hati ya, Adriana.
Ngapain lo di situ?
Saya cuma mau ngasih laporan ini, Bu.
Ngasih ini aja.
Ngapain masih di sini? Sana keluar.
Makasih, Bu. Mari.
Katanya dipukulin sama Babe.
Masa mukanya nggak
Apa?
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
dia tidak tahu
dia tidak tahu